Bahwa ada jalan ketiga dalam pilihan karir.
Opsi berikutnya adalah menyerahkannya untuk didaur ulang.
Lalu Anda melihat kesejahteraan buruh ini apakah hanya bisa dilihat dari sisi pendapatan bulanan?
Waktu itu di tahun pertama aku masih bener-bener masih kayak kurus ya.